Memasuki masa panen menjadi berkat tersendiri bagi para petani buah melon di Desa Pangkatrejo, Kecamatan Sugio, Lamongan, Jawa Timur.
Dengan memanfaatkan lahan persawahan yang hanya mengandalkan turunnya hujan.
Para petani membudidayakan tanaman melon jenis pertiwi yang dinilai tahan hama penyakit dan rasanya legit, empuk, dan buahnya pun segar.
Meski harga jual melon sedikit menurun, yakni Rp4.000 sampai Rp4.500 per kilonya.
Dibandingkan tahun sebelumnya mencapai Rp6.000 per kilonya.
Namun memasuki musim panen, petani melon tetap sumringah. Pasalnya hasil panen meningkat.
Bahkan keuntungan hasil panen cukup fantastis, mencapai 200 juta rupiah per hektarnya.
Selain itu, kelebihan buah melon tak ada hujan hasil budidaya petani Lamongan ini tahan berbagai penyakit.
Memang hasil sekarang itu meningkat.
Hasilnya lebih baik dari tanaman yang lain.
Dibanding dengan padi.
Padi itu per 100-nya itu mendapat sekitar 4 juta.
Kalau melon per 100 jengkal 100 itu kurang lebih.
Kalau dalam 1 hektar gimana?
Manis sekali, Pak.
Dibanding dengan jenis melon lain, Pak?
Ya, manis pertiwi.
Manis Pertiwi ini, Pak.
Bedanya dengan melon lain apa, Pak?
Selain rasanya apa, Pak?
Kalau bedanya dengan lain itu ada gonyanya yang lain itu.
Sekarang ini meduk sekali.
Dagingnya ya empuk, empuk sekali.
Untuk penjualan buah melon tidaklah sulit karena pembeli langsung datang ke lokasi lahan untuk memborong.
Pembeli biasanya datang dari berbagai kota di Jawa Timur seperti Ngawi, Jombang, Kediri, Rembang, bahkan dari Jakarta.
Miftahul Arief, Lamongan, Jawa Timur.